Infeksi virus corona yang turut melanda Jepang mempengaruhi kepanikan masyarakat di sana.
Lantas seperti apa gambaran di ibu kota Jepang, Tokyo?
Saat ini kami terhubung melalui telepon dengan warga negara Indonesia yang tinggal di Tokyo, Jepang, Tokushige Ires.
Selamat malam, Mbak Ires.
Selamat malam, Mbak Dea.
Bagaimana keadaan Anda di sana, Mbak? Apakah hari ini Anda sehat? Kemudian bisa dijelaskan bagaimana suasana di Tokyo?
Baik, alhamdulillah saya sehat-sehat saja. Kondisinya di Tokyo masih sangat kondusif.
Kondusif, ada kepanikan sedikit tapi aktivitas masih berjalan seperti biasa.
Sekolah-sekolah diliburkan untuk menekan penyebaran yang lebih lanjut.
Mbak Ires, ini kan gambar yang tadi kita saksikan bersama, ini gambar warga yang panik membeli kebutuhan sehari-hari.
Apakah Mbak juga mengalami hal yang sama seperti masyarakat yang tadi ada di video?
Saya juga mengalami kehabisan stok tisu.
Tapi kepanikan ini terjadi setelah adanya.
Pengumuman sekolah diliburkan.
Tapi pada dasarnya orang Jepang itu sifatnya sangat memikirkan orang lain.
Jadi persentase orang yang panic buying lebih sedikit daripada yang tidak melakukannya.
Dan tidak separah dari yang saya lihat kondisinya hari ini di Jakarta atau di Indonesia.
Keadaan itu apakah berdampak pada harganya, Mbak? Apakah kemudian barang-barang tertentu harganya naik begitu?
Oh tidak, di Jepang biasanya tidak berdampak pada harga.
Malah biasanya ada yang.
Menjadi lebih murah di beberapa tempat.
Salah satu yang ramai di media sosial saya baca di Twitter adalah stok tisu toilet yang di sana itu jumlahnya semakin merosot bahkan sampai langka.
Apakah itu benar terjadi?
Padahal saya juga membaca bahwa tisu toilet ini made in Tiongkok.
Apakah tidak ada ketakutan dari warga sekitar?
Untuk tisu dan tisu toilet memang benar stoknya menjadi langka.
Karena ada beberapa orang yang panik membeli stok lebih banyak, mungkin dikarenakan anak-anak libur.
Dan terpaksa berada di rumah.
Dalam jangka waktu yang lebih panjang.
Kalau boleh digambarkan kepada kami, bagaimana sih Mbak suasana Tokyo saat ini?
Apakah kemudian sepi, orang-orang kemudian menghindari menggunakan kendaraan umum atau bagaimana?
Pada dasarnya orang Jepang itu sangat percaya akan apa yang diinformasikan para ahli dan pemerintahnya.
Jadi untuk masa tenang 2 minggu ini, suasana di Tokyo memang bisa dibilang terlihat lebih lenggang dan mereka mengurangi memakai fasilitas umum.
Jadi artinya tidak ada yang berbeda sebenarnya ya kalau dilihat dari keseharian warga ya Mbak ya?
Sebetulnya tidak ada yang berbeda, cuma karena isu-isu yang dikabarkan di media luar yang membuat momok orang menjadi takut datang ke Tokyo ya sebetulnya.
Mbak Ires, bagaimana dengan pelayanan fasilitas kesehatan di sana?
Apakah ada pengetatan orang yang datang ke rumah sakit atau sebenarnya mereka ada nuansa kedodoran di Jepang untuk melayani?

Ini belum ada seperti itu karena pemerintah sudah menambah fasilitas yang bisa menangani masalah virus corona ini.
Dan masyarakat juga terus diinformasikan tempat-tempat dan faktor-faktor pendukung yang membuat mereka merasa aman apabila merasa tidak enak badan atau perlu memeriksakan kesehatannya.
Kalau Mbak Ira sendiri sempat was-was nggak, Mbak, untuk berkegiatan, misal bertemu teman di restoran, di public area begitu?
Terus terang saya sendiri termasuk yang agak santai karena pemerintah Jepang sudah mengedukasi kita dengan sangat baik bahwa virus corona ini tidak berarti akan mematikan. Apabila kita rajin cuci tangan dan menjaga ketahanan tubuh, kemungkinan besar untuk sembuh dan mampu melawannya sangat besar.
Kalau Mbak Ires misal merasa sedikit lebih nyaman ya, maksudnya tidak panik seperti orang-orang yang kita lihat di video. Kalau teman-teman bagaimana Mbak di sana?
Teman-teman di sini beberapa itu khawatirnya karena mereka tidak bisa pulang ke Indonesia saat puasa nanti atau saat liburan mendatang. Tapi selama untuk aktivitas sehari-hari kebanyakan kita sudah terdoktrinasi oleh apa yang diedukasi oleh pemerintah di sini.
Kalau tanggapan keluarga, apakah Mbak punya keluarga di Indonesia? Apa tanggapan mereka dengan keberadaan Mbak di sana? Apakah mereka menginginkan Mbak untuk pindah dari sana atau bagaimana?

Tidak ada kata.
Kata seperti itu dari keluarga saya, mereka malah bilang untuk keselamatan anak saya sebaiknya saya jangan pulang dulu supaya karena belum tahu kondisinya ya, bagaimana di bandara atau apa itu mungkin yang mengkhawatirkan saja.
Jadinya lebih baik di rumah saja gitu.
Berarti kan artinya Mbak punya anak, apakah sudah sekolah? Kemudian bagaimana sih Mbak seperti sekolah menginformasikan libur ini kan belum diketahui sampai kapan. Bagaimana kemudian informasi-informasi itu diberikan oleh pemerintah setempat?
Anak saya kebetulan baru berumur 28 bulan, jadi belum usia sekolah, tapi dari sejak kecil memang anak-anak di sini sudah diedukasi untuk terbiasa mencuci tangan dengan benar selama paling pendek pun 30 detik.
Jadi anak saya pun sudah terbiasa untuk cuci tangan dan tidak mengorek hidung atau menyentuh mukanya apabila tidak diperlukan. Itu pencegahan yang paling awal.
Baik, terima kasih perbincangannya malam hari ini cukup menggambarkan kepada kami bagaimana suasana Tokyo.
Tadi adalah perbincangan kami dengan WNI yang tinggal di Tokyo, yaitu Mbak Iren atau maksud kami Tokushige Ires. Terima kasih, Mbak.